Baik, sekarang kita akan berbincang mengenai kasus dugaan gratifikasi Gubernur Papua Lukas NMB.
Yang sejak awal menyita perhatian publik, mulai dari terkendalanya penangkapan Lukas.
Hingga tersangka Lukas yang kemudian didatangi langsung oleh Ketua KPK.
Bagaimana penangkapan ini menjadi titik awal untuk mengusut kasus ini secara tuntas?
Betulkah ini murni penegakan hukum dan tidak bermuatan politis?
Sudah bergabung bersama saya, Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI,
Boyamin Saiman dan Kabag Pemberitaan KPK Ali Fikri melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Bapak-Bapak.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih waktunya di CNN Indonesia.
Saya ke Mas Ali terlebih dahulu, update hingga malam ini seperti apa?
Informasi terakhir akan dilakukan pembantaran, tapi kondisi Gubernur Papua sendiri seperti apa saat ini, Mas Ali?
Ya, jadi tadi sudah diumumkan ya bahwa per hari ini kami melakukan penahanan.

Pramujaya Guntur, tetapi karena alasan kesehatan.
Tentu kemudian dilakukan pembantaran penahanan atau tweeting gitu ya.
Kalau dalam istilah hukumnya.
Jadi pembantaran merupakan proses mekanisme ketika kemudian seorang yang ditahan itu.
Perlu dilakukan perawatan gitu ya di sebuah rumah sakit.
Jadi di luar rutan tentunya.
Dan tenggang waktu dari pembantaran itu sendiri menurut ketentuan undang-undang kan kemudian ketika nantinya dinyatakan sehat begitu ya.
Oleh tim medis. Jadi yang menyatakan sehat tentu bukan dirinya ataupun penyidik.
Tetapi dari tim medis ketika menyatakan yang bersangkutan sehat tentu akan dicabut kembali begitu ya pembantarannya.
Dan ya tentu kemudian berikutnya ditahan.
Tetapi perlu juga kami sampaikan pembantaran tentu tidak dihitung gitu ya.
Untuk waktunya yang nanti di dalam proses penanganan perkara itu kan biasa kita sebut misalnya dengan dipotong masa tahanan.
Nah, masa tahanan itu tidak berlaku ketika dilakukan pembantaran.
Ketika KPK memutuskan dilakukan pembantaran, apakah Gubernur Papua dalam kondisi tidak berkomunikasi secara visual?
Kalau kami lihat duduk di kursi roda.
Tapi apakah masih bisa berkomunikasi dengan baik?
Ya, semua catatan kesehatan itu kan ahlinya yang bisa menentukan gitu ya.
Secara kasat mata kita bisa melihat di beberapa waktu yang lalu yang bersangkutan bahkan bisa berjalan kan begitu ya.
Kemudian berkomunikasi, bisa meresmikan proyek proyek gitu ya.
Dan dalam perjalanan juga tentu memenuhi syarat untuk melakukan perjalanan hingga kemudian sampai di Jakarta.
Tapi semua itu kan bisa dilihat dengan kasat mata.
Tetapi terkait dengan kesehatan tentu ahlinya yang bisa mengatakan bahwa yang bersangkutan sakit dan perlu perawatan sementara begitu ya.
Jadi semalam kan kemudian dilakukan pemeriksaan oleh ahlinya.
Dalam hal ini adalah tim medis dari RSPAD, dokter-dokter spesialis.
Yang kemudian berkesimpulan untuk sementara dia harus dilakukan perawatan begitu.
Sehingga walaupun demikian KPK tetap.
Dan kemudian dirawat sementara.
Maka kalau kita mengacu pada aturan hukum acara pidana.
Yang kita bisa sebut dengan pembantaran penahanan.
Kita ingin memastikan artinya pembantaran dan belum dilakukan pemeriksaan oleh penyidik sebagai tersangka.
Untuk pemeriksaan sebagai tersangka kan sudah dilakukan sebelumnya, pernah.
Ketika tim penyidik KPK langsung mendatangi.
Rumah kediamannya sesuai dengan pasal 113 KUHAP begitu ya.
Jadi kami pastikan sudah pernah dilakukan pemeriksaan sebagai tersangka.
Oleh karena itu kami juga ingin sampaikan.
Di situlah pentingnya kemudian KPK harus hadir di rumah kediamannya.
Sebagaimana pasal 113.
Tidak ada hukum yang dilanggar di sana.
Tetapi justru tujuan dari penyelesaian berkas perkara ini tercapai.
BAP sudah kami miliki sehingga bisa dilakukan penahanan sebagai tersangka. Oke.
Menarik melihat kasus Gubernur Papua Lukas NMB.
Bagaimana strategi yang diterapkan oleh penyidik KPK?
Bahkan juga Menko Polhukam Mahfud MD mengatakan.
Sampai menghitung nasi bungkus.
Untuk menghitung berapa banyak masa yang berjaga di sekitar rumah Lukas NMB.
Pertanyaan saya, betulkah memang ada rencana Lukas NMB melarikan diri ke luar negeri?
Sehingga ini kemudian jadikan momentum untuk menangkap ataupun menahan Lukas NMB?
Ya, tentu kan.
Ketika kemarin dilakukan penangkapan, tidak serta-merta tim satu hari itu ada di sana.
Kami ingin sampaikan beberapa hari sebelumnya kami telah ada di Papua.
Melakukan analisis begitu ya terhadap kemungkinan-kemungkinan ketika KPK melakukan tindakan upaya paksa.
Dan dari seluruh analisis tersebut kemarin tanggal 10 kami berkesimpulan harus dilakukan penangkapan terhadap yang bersangkutan.
Bahwa betul ada informasi yang bersangkutan akan pergi ke suatu.
Daerah, dan bahkan kemudian ada informasi yang kami terima juga yang bersangkutan akan melarikan.

Kami segera kemudian mengambil langkah menangkap yang bersangkutan di sebuah rumah makan.
Artinya ingin kami sampaikan, beberapa hari sebelumnya kami juga tentu sudah melakukan pemantauan terhadap yang bersangkutan.
Tetapi lagi-lagi ini karena strategi penyidikan.
Tentu tidak pernah kami sampaikan di ranah-ranah ruang publik karena memang itu adalah bagian dari strategi.
Dan informasi yang dikecualikan.
Tetapi pada ujungnya tujuannya tercapai bahwa kemudian kami melakukan penangkapan.
Dan hari ini kami ekspos, kami sampaikan, kami informasikan kepada masyarakat.
Konstruksi perkaranya, pasal-pasal, dan kemudian kronologis dari penangkapan.
tentu tidak berhenti sampai hari ini kami melakukan pendidikan
kami terus kembangkan bahkan kemungkinan kemungkinan diterapkannya pasal pasal lain bahkan undang undang lain
Kemungkinan kemungkinan diterapkannya pasal-pasal lain, bahkan undang-undang lain.
Seperti tindak pidana pencucian uang tentu terus kami dalami.
Kami tidak akan pernah berhenti dalam satu titik ketika menyelesaikan satu perkara.
Pasti KPK kembangkan lebih lanjut.
Dan itu hampir semua perkara yang ada di KPK.
Termasuk yang ini tentunya.
Oke, saya ke Bang Boyamin sekarang.
Dari awal sudah mengawal kasus ini.
Waktu itu mengungkap sejumlah foto bagaimana perjalanan Gubernur Papua Lukas NMB ke kasino.
Tanggapan Anda terhadap apa yang dilakukan oleh KPK sejak kemarin hingga hari ini?
Apresiasi terhadap langkah KPK yang sudah mampu menangkap.
Meskipun memang kadang-kadang sering saya mengolok-olok.
Kan tugas saya memang mengolok-olok gitu.
Jadi saya yakin dimaklumi oleh pimpinan KPK dan insan KPK, tugas saya memang mengolok-olok.
Tapi selamat deh. Gitu.
Kedua, saya ingin menyampaikan bela sungkawa adanya korban sampai meninggal dunia atas proses penangkapan itu.
Saya tidak ingin menyalahkan siapa-siapa.
Itu aja yang ingin saya sampaikan dulu.
Oke, berbicara mengenai kasus ini.
Apakah memang hanya sampai di Gubernur Papua Lukas NMB?
Bagaimana kemudian, apakah ada aliran dana?
Sudah rilis untuk meminta dikembangkan pencucian uang.
Berkaitan dengan aktivitas judi.
Karena saya mendapat informasi ada yang membayari bahkan ketika main judi itu.
Bahkan dia angkanya agak fantastis menurut versi saya.
Meskipun mungkin bagi yang membayari itu.
Dianggap kecil karena puluhan miliar bahkan.
Jadi saya memahami KPK akan mengembangkan buktinya.
Memanggil saksi saksi yang diduga turut ikut membayari aktivitas judi itu.
Saya tidak ingin membuka siapa.
Karena itu biarlah ranahnya KPK.
Saya tidak ingin melangkah garis itu.
Tapi yakinlah saya akan tetap mengawal.
Bahkan sampai kalau tidak dikenakan pencucian uang berkaitan aktivitas judi itu.
Maka saya persiapkan gugat KPK pra peradilan.
Jadi itu yang kedua juga pengembangan dari pasal 2 dan pasal 3.
Undang-undang Pemberantasan Korupsi.
Di mana Mahfud MD juga pernah menyatakan itu berkaitan dengan dana otonomi khusus.
Berkaitan dengan proyek-proyek dan lain sebagainya, mungkin izin.
Itu yang diduga jadi permasalahan di sana.
Sehingga dana otsus tidak pernah nyampe ke masyarakat secara maksimal.
Hanya rembesan-rembesan aja.
Jadi ini yang sebagai.
Saya mendukung ini penuh itu karena apa?
Ini penindakan hukum ini bagian dari pencegahan untuk memberesi dana otsus.
Supaya teman-teman Papua nanti merasa sejahtera.
Dan tidak berpikir lagi untuk merdeka dan lain sebagainya.
Karena ikut Republik sudah sejahtera.
Itu Elvira.
Bang Boyamin, jika kemudian ada pihak yang bisa dikatakan sebagai penyandang dana.
Informasi yang Anda terima begitu ya.
Diduga dipakai untuk berjudi.
Apa kemudian kepentingannya?
Apa informasi awal yang Anda miliki?
Diduga yang bersangkutan itu berkaitan dengan izin tambang.
Sehingga kemudian ya ketika ini Pak Lukas ini aktivitas judi butuh duit.
Nampaknya dia melakukan komunikasi dengan yang diduga berkaitan dengan izin tambang.
Dan itu diduga mengalirkan uang.
Jadi biarlah KPK nanti yang akan merumuskan itu.
Saya tidak ingin mendahului.
Dan juga berkaitan dengan dugaan aktivitas judi.
Itu kan bukan hanya diduga.
Bukan Singapura, Malaysia maupun Filipina.
Filipina, diduga juga Australia lah.

diduga juga australia
Itu KPK mudah mudahan gitu bagi saya itu bisa menemukan aset aset yang ada di sana.
Karena informasinya ada aset di sana.
Dan seperti penangkapan kemarin, saya jam 6.40 itu aja sudah dapat informasi dari teman-teman di sana.
Saya aja dapat informasi bahwa akan terbang, akan di sendok garpu rumah makannya itu.
Terus kemudian banknya ke Mamit gitu.
Nah, itu dapat.
Saya yakin teman-teman KPK juga lebih banyak dapatnya gitu.
Oke, oke, Mas Ali, betulkah ada penyandang dana bagi Gubernur Lukas NMB untuk bermain judi?
Baik, saya ulang pertanyaan saya.
Betulkah ada penyandang dana bagi Gubernur Lukas NMB untuk bermain judi?
Informasi awal tadi disampaikan oleh Bang Boyamin.
Iya, baik. Jadi ya tentu terkait dengan segala informasi dari masyarakat termasuk dari Mas Boyamin.
Pasti kami kembangkan nantinya ya.
Beberapa waktu yang lalu juga kami telah memanggil saksi yang berkenaan dengan informasi tersebut.
Tentu masih terus kami kembangkan.
Apa yang kemudian kami sampaikan hari ini misalnya ada dugaan penerimaan suap 1 miliar dan 11 miliar untuk dugaan gratifikasi itu baru bukti permulaan.
Kemudian terus kami kembangkan lebih lanjut dari angka yang sudah kami sebutkan.
Sementara kan kami sudah temukan 72, sekian miliar, aset-aset sudah kami temukan ya, seperti emas batangan.
Kemudian kendaraan mewah dan lain-lainnya tentu.
Terus kami lakukan upaya-upaya bagaimana kemudian men-tracing dugaan aset yang dinikmati yang berasal dari dugaan penerimaan suap ataupun gratifikasi dari tersangka LE ini.
Siapa pun saya kira yang mengetahui dari seluruh.
Materi proses penyidikan ini pasti kami panggil, kami dalami untuk kemudian mendapatkan alat bukti lebih lengkap ya di dalam proses penyidikan perkara ini.
Mas Ali, siapa-siapa saja pihak-pihak yang rencananya akan diperiksa sebagai saksi dan sudah berapa orang yang ditetapkan sebagai tersangka?
Banyak kekhawatiran karena kondisi Papua saat ini kurang kondusif gitu ya, pasca penangkapan Gubernur Papua.
Ini kemudian menjadi kendala bagi penyidik KPK untuk memanggil sejumlah pihak yang berkaitan dengan kasus ini?
Ya, kami yakin betul bahwa sebagian besar dari masyarakat Papua mendukung upaya yang sedang dilakukan oleh KPK karena kami yakin masyarakat Papua cinta dengan tanah Papua dan kita semua juga cinta dengan tanah Papua.
Kita dengan potensi yang begitu besar.
Tentu upaya upaya mengawal anggaran, mengawal potensi potensi besar di
Tanah Papua harus kita lakukan bersama, termasuk bersama KPK.
Oleh karena itu tentu KPK lakukan di sana tidak hanya penindakan tetapi pencegahan dan pendidikan anti korupsi.
Kami pastikan kami lakukan sebagai upaya untuk pemberantasan korupsi secara holistik gitu ya, secara utuh.
Kemudian yang kedua, mengenai saksi-saksi, sejauh ini kami sudah lebih dari 70-an orang yang diperiksa sebagai saksi dalam perkara ini dari pihak pemerintah Provinsi Papua.
Dan beberapa pihak swasta lainnya yang berkaitan dengan perkara ini, termasuk kemudian kami juga sudah melakukan penggeledahan, penyitaan aset.
Tetapi sekali lagi kami tidak berhenti.
Masih ada waktu maksimal 4 bulan ke depan, kami terus untuk melengkapi berkas perkara ini.
Kami berharap tentu dukungan dari masyarakat Papua khususnya yang memiliki informasi terkait dengan perkara ini, terutama aset-aset misalnya.
Silakan informasikan pada kami.
Tentu pelapor dilindungi dan kami akan terus kembangkan.
Karena ini menjadi penting bagi kami di dalam upaya-upaya pemberantasan korupsi, tidak hanya kemudian memenjarakan para koruptor.
Tetapi lebih efektif di dalam upaya pemenjaraan adalah ketika kami sita dan kami rampas hasil dari tindak pidana korupsi itu.
Bang Boyamin, sebagai penutup, kasus ini sudah menyita perhatian publik sejak awal.
Bagaimana memastikan bahwa ini hanya celah saja untuk masuk lebih dalam?
dan kasus ini bisa terungkap dengan tuntas? Saya sepenuhnya yakin dengan teman-teman.
oke baik bang boyamin sebagai penutup kasus ini sudah menyita perhatian publik sejak awal bagaimana memastikan bahwa ini hanya celah saja untuk masuk lebih dalam

sebenarnya kemarin itu betul betul mereka sangat berdibaku

Tapi saya tidak ingin menjelaskan itu bagaimana proses-proses itu.
Bahwa teman-teman tim penyidik itu betul-betul membahayakan dirinya dengan ada di Papua sejak awal dan.
Dan itu tetap saya memberikan apresiasi apa pun penyidik betul-betul kukuh untuk menangani ini.
Dan kalau toh kemarin itu pimpinan KPK agak bahasanya itu lemah, itu bisa jadi ini bagian strategi supaya Lukas NMB lengah.
Seakan-akan pimpinan KPK tidak berani nangkap.
Lengah, kemudian ditangkap.
Gitu ya bisa. Ya, ini bagian semua strategi dan saya menghormati proses-proses itu.
Dan izinkan bagian saya memang.
Saya untuk selalu memberikan tuntutan kepada KPK dengan ya dalam tanda kutip ini kan saya sebenarnya mencintai KPK dengan cara saya gitu.
Oke, baik. Terakhir saya ke Mas Ali.
Mas Ali, kita apresiasi apa yang dilakukan oleh KPK.
Di sisi lain ada tudingan politis, syarat muatan politis dalam penangkapan Gubernur Papua Lukas NMB.
Bagaimana KPK menjawabnya?
Kami pastikan kami ini penegak hukum.
Kacamatanya adalah hukum.
Kami tidak pernah memandang latar belakang politik ataupun latar belakang sosial.
Ketika kemudian kami menerima laporan dugaan korupsi, pasti kami tindak lanjuti.
Dan siapa pun ketika kemudian ditemukan bukti permulaan yang cukup, pasti kami tetapkan sebagai tersangka, termasuk tersangka LE ini.
Oleh karena itu tentu peran serta sekali lagi masyarakat dan kita semua menjadi penting.
Peran serta dari Mas Boyamin dan kawan-kawan tentu menjadi penting ketika upaya menurunkan angka korupsi di negeri ini bersama KPK.
Oke, baik. Terima kasih Saya nambah, Elvira.
Justru kalau tidak ditangkap ini menjadi politis itu, Elvira.
Jadi kalau tidak ditangkap, segera ditangkap itu malah politis kesannya malahan.
Itu justru saya yang paling teriak.
Kedua, saya kira masyarakat Papua itu banyak tiap hari nelpon saya dari nomor baru, orang baru yang komplain, kenapa ini tidak segera ditangkap dan sebagainya.
Jadi masyarakat Papua pun juga banyak yang kontra karena dana otsus yang banyak kemudian merembes ke mana-mana.
Jadi ini saya kira memang posisi ya yang penting hukumnya bagaimana dan alat buktinya ada.

Kalau KPK itu ternyata politis ya nanti masyarakat juga akan mampu menilai.
Itu aja, Elvira.
Dan dikawal oleh Maki, dikawal oleh masyarakat, dikawal oleh media.
Bang Boyamin, terima kasih waktu Anda.
Mas Ali Fikri, Kabag Pemberitaan KPK.
Terima kasih atas diskusinya malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam, salam sehat selalu.
Selamat malam, Mbak Elvira dan Mas Boyamin.